Kapal pesiar berbendera Prancis bersandar di sekitar pelabuhan Tanjung Tembaga, Kota.
Probolinggo, Jawa Timur pada Rabu siang. Kapal ini membawa rombongan turis asal Prancis yang singgah
Untuk melihat kota Probolinggo dari dekat, baik kultur maupun budayanya. Saat turun dari kapal.
Pesiar, rombongan wisatawan asing ini berkeliling ke sejumlah tempat menggunakan becak. Mereka melihat
Kehidupan nelayan dan aktivitas di pasar tradisional serta mengunjungi bangunan.
Peninggalan Belanda, juga rumah ibadah dan museum. Di Museum Probolinggo ada sambutan tarian lengger.
Atau tarian ucapan selamat datang. Rombongan juga berkunjung ke Gereja Merah peninggalan Belanda.
Gereja ini dibangun pada 1862. Selain di Probolinggo, Gereja Merah terdapat di Den Haag, Belanda. Saya.
Kira bagus sekali karena ada orang yang smile. Naik becak. Saya lupa apa bahasa Indonesia. Tersenyum. Senyum.
Pernah naik becak? Semua orang senyum.
Menurut Fajar Purnomo, pelaksana tugas Kepala Dinas Kepemudaan, Olahraga dan
Pariwisata Kota Probolinggo, inilah kedatangan perdana rombongan kapal pesiar asing setelah
3 tahun. Sebelumnya perjalanan wisata terhenti akibat pandemi.
Berdasarkan voting polling daripada teman-teman pada saat melaksanakan tawaran.
Pada pihak wisatawan, Kota Probolinggo menjadi
Apakah itu karena Bromonya atau memang karena Probolinggo mempunyai keunikan kota yang menurut mereka masih khas. Salah satunya ya adalah gereja.
Merah ini. Pada masa mendatang, dunia pariwisata diharapkan semakin bergeliat dengan kian banyaknya kapal pesiar yang singgah di Kota Mangga dengan pelayanan pariwisata yang meningkat. Irsya Priyongko, Probolinggo, Jawa Timur.